Kondisi cuaca Padukuhan Senet, Desa Selo, Kecamatan Selo, Boyolali, Jawa Tengah cerah.
Ini sangat menguntungkan bagi pengamatan yang akan dilakukan Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi BPPTKG Yogyakarta.
Atas kondisi Merapi pasca rentetan awan panas guguran mulai 11 Maret lalu.
Misi kali ini adalah pengambilan data foto udara untuk mendapatkan kondisi terkini morfologi atau bentuk dari dua kubah lava Merapi di sisi barat daya dan di tengah kawah.
Pemantauan ini termasuk metode baru karena mengikuti perkembangan teknologi, yaitu dengan menggunakan pesawat tanpa awak, drone.
Metode ini dilakukan setelah Merapi mengalami erupsi pada 11 Agustus 2000.
Persiapan berupa perakitan pesawat butuh ketelitian tinggi dan harus diuji coba semua fungsinya sebelum terbang.
Drone dioperasikan pilot Alswar Nurmanaji dan kopilot Dwi Jayanto yang bertanggung jawab penuh sejak persiapan, terbang, hingga pengiriman data hasil foto udara.
Kita memakai pesawat fixed wing seri Skywalker.
Itu kita udah puluhan kali di Gunung Merapi terbang.
Dan mendapatkan hasil yang cukup bagus juga.
Pesawat ini juga pernah memecahkan rekor ya, Mas.
Yaitu kita sudah bisa mengambil foto udara di Gunung Semeru.
Yang di mana Gunung Semeru adalah gunung yang tertinggi di Pulau Jawa.
Dan beginilah cara drone lepas landas.
Drone terbang sekitar 45 menit dengan ketinggian 2000 meter.
Atau sekitar 400 meter di atas puncak Merapi.
Daya jelajah drone ini mencapai 30 km persegi dengan jalur yang sudah ditentukan.
Berbeda dengan saat tinggal landas, saat mendarat, pesawat mendarat di atas tanah.
Oh ya, setelah penerbangan selesai, kemudian proses selanjutnya adalah mengcopy data yang tercapture di pesawat.
Selain
Data foto, ada juga data GPS.
Kemudian nanti data GPS dan data foto digabungkan supaya nanti ketika pengolahan foto itu sudah ada data GPS-nya gitu.
Sehingga proses pengolahan penampalan lebih mudah gitu.
Berbeda dengan drone pada umumnya, drone untuk keperluan pemetaan menghasilkan data berupa foto dan data GPS.
Yang kemudian diolah untuk mendapatkan model visual tiga dimensi.
Informasi inilah yang nantinya
Sampaikan kepada masyarakat.
Meski sudah digunakan di bidang lain, penggunaan drone untuk kepentingan vulkanologi termasuk yang sangat menantang.
Karena terkait ketinggian drone dan dinamika cuaca di atas gunung api.
Menurut BPPTKG, akurasi pencitraan drone sangat tinggi.
Yang kemarin kita mencoba untuk mencari sebenarnya jangkauan dari awan panas kemarin itu seberapa jauh.
Dengan bantuan drone kita dapat memperoleh data itu dengan aman.
Tidak perlu ke lokasi.
Itu salah satunya.
Kemudian yang lain adalah kita tadi memantau perkembangan kubah lava.
Yang mana itu sangat berarti dalam asesmen bahaya.
Ya, ini sebagai dasar peringatan dini kepada masyarakat.
Dan juga dengan adanya data drone kita bisa melihat perubahan morfologi.
Yang artinya kita bisa mengantisipasi.
Ancaman yang lebih jauh lagi.
Pemantauan dengan menggunakan drone tidak hanya dilakukan di lokasi ini saja.
Namun juga di lokasi lain di seputar Merapi.
Data drone ini kini menjadi data yang memperkuat pemantauan yang dilakukan sebelumnya.
Baik pemantauan visual secara manual atau pemantauan secara instrumentasi. Tim Liputan CNN Indonesia.